Berikan gambaran kepada kami kondisi terkini di tempat Anda melaporkan di Pelabuhan Bakauheni.
Ya baik, selamat sore Putri. Saat ini saya sudah berada di Dermaga 1 dan memang tepatnya di Pelabuhan Bakauheni.
Dan memang saat ini bisa saya gambarkan bahwa situasi memang untuk kendaraan roda 4 terus mengantri walaupun memang untuk jumlah atau volume kendaraannya terus stabil dari siang hari tadi hingga sore hari ini.
Dan walaupun ketika kita mengacu pada puncak arus balik yang diprediksikan pada gelombang pertama yang terjadi pada tanggal 24 sampai 25 April 2022.
Namun pada tanggal 26 tetap terjadi peningkatan. Namun hari ini tanggal 27 April 2023 terjadi penurunan yang sebelumnya sebanyak 123.232 penumpang.
Yang telah menyeberang dari Pelabuhan Bakauheni menuju Pelabuhan Merak.
Saat ini turun menjadi 111.000 penumpang yang telah menyeberang dari Pelabuhan Bakauheni menuju Pelabuhan Merak.
Dan memang beberapa antisipasi telah dilakukan pihak petugas untuk menghadapi arus balik 2023 supaya tidak ada kepadatan yang terjadi yang mengekor di pintu tol Bakauheni maupun juga di pintu pelabuhan Bakauheni.
Dan untuk mengetahui lebih detail bagaimana antisipasi yang akan diterapkan yang untuk menghadapi arus balik tahun 2022.
Saya telah terhubung dengan Kabid Humas Polda Lampung, yaitu Kombes Pol Padra Arsyad.
Pak, mungkin boleh dijelaskan terkait antisipasi yang akan diterapkan oleh pihak petugas ketika menghadapi arus balik tahun 2022.
Walaupun memang bagaimana ceritanya kalau misalkan terjadi di luar prediksi, dan memang sebelumnya prediksi itu kan jatuh pada tanggal 29 sampai 1 Mei 2000.
Dan bagaimana jika terjadi di luar tanggal tersebut?
Ya, baik. Jadi Kepolisian Daerah Lampung, di mana kami sudah melaksanakan kegiatan operasi kemanusiaan ini.
Dari sejak tanggal 18 April 2023 sampai tanggal 2 Mei.
Di mana arus mudik dan arus balik ini kami berupaya untuk membuat manajemen rekayasa lalu lintas yang betul-betul bersama stakeholder terkait dapat mengurai kemacetan.
Jadi kita sudah ketahui di area sekitar kawasan Pelabuhan Bakauheni Lampung Selatan ini.
Bahwa rangkaian ataupun kendaraan-kendaraan yang masuk ini masih bisa dalam batas yang wajar.
Dan kami selalu memberlakukan yang kita sebut dengan kita kenal dengan my.
Holding system atau delay system, di mana di beberapa rest area itu kita berkoordinasi dengan beberapa sandi yang tentunya di antara petugas kami.
Dari posko terpadu yang ada di Pelabuhan Bakauheni Lampung Selatan berkoordinasi dengan rest-rest area dan posko-posko terpadu yang lain.
Termasuk dengan Polda Banten yang ada di posko terpadu di Pelabuhan Merak, Banten. Demikian.
Terkait jumlah personel yang ditugaskan untuk di Pelabuhan Bakauheni sendiri selama arus balik tahun 2023, berapa personel yang ditugaskan, Pak?
Ya, baik. Jadi kami ini tergabung di dalam operasi Ketupat Krakatau 2022.
Polda Lampung sudah menerjunkan sekitar 4.664, di mana di 4.664 personil tersebut terbagi di 15 Polres dan Polresta.
Jadi kami sudah membagi 83 pos, yaitu adalah terdiri dari pos pengamanan dan pos pelayanan.
Jadi kami di sini berkoordinasi baik dari Badan Pengelola.
Jalan tol dan juga dari pihak ASDP Indonesia dan juga stakeholder terkait.
Sehingga kami berharap nantinya para pemudik yang akan balik nantinya sesuai dengan imbauan pemerintah.
Di mana kita akan menghadapi nantinya adalah gelombang kedua arus balik ini.
Dan kita harapkan para pemudik akan berkesan, yaitu ada intinya mudik aman dan mudik berkesan. Demikian.
Oke, baik, terima kasih Kombes Pol Pandra Arsyad, selamat bertugas kembali.
Jadi seperti itu Putri, memang untuk antisipasi yang dilakukan oleh pihak petugas yaitu adanya holding system.
Dan juga delay system di kilometer 20, 49, dan 87 di Tol Bakauheni.
Sampai nanti berakhir masa prediksi puncak arus balik tahun 2023 yang akan jatuh pada tanggal 29 sampai 1 Mei 2023.
Kembali ke studio, Putri.
Terima kasih Naufal dari Pelabuhan Bakauheni Lampung.